Sementara itu meninggalnya Buya Syafi'i Ma'arif membuat banyak pihak kehilangan sosok ulama ini.
Bagaimana tokoh mengenang almarhum? Sudah bergabung melalui sambungan Zoom bersama kami.
Republik Indonesia Jusuf Kalla. Selamat sore, Assalamualaikum Pak JK.
Waalaikumsalam. Sehat, Pak. Selamat sore. Ya.
Apa yang paling Bapak kenang dari sosok Buya Syafi'i Ma'arif?
Pertama, beliau ini sangat berpikiran terbuka dan sangat perdamaian.
Beliau ini saya kira tokoh ulama yang paling banyak berinteraksi dengan para pengikut agama.
Katolik, Kristen, Buddha, dan sebagainya.
Kita ingin menjaga persatuan dan juga.
Sangat kritis baik kepada pemerintah, kepada yang lain.
Ciri-ciri saya dan sebagai ulama.
Ya, menurut Pak JK nih, apakah ada pengganti yang sama dengan sosok Buya?
Tentu sulit untuk kita mengatakan ada yang sama.
Tapi ada tentu juga banyak tokoh-tokoh yang melaksanakan ide-ide yang sama.
Perdamaian, kedekatan, silaturahim, toleransi, tapi kritis.
Nah, ini memang sulit juga untuk menjalankan ada itu.
Karena apa yang dilakukan oleh Buya betul-betul melengkapi semua apa negeri ini sangat butuhkan.
Ya, almarhum juga dikenal sangat menjunjung tinggi nilai toleransi.
kemudian sikap pancala dan juga banyak hal yang lain
Pancasilais dalam bermasyarakat. Bagaimana menurut Anda?
Ya betul, saya katakan tadi.
Dialah yang paling banyak berhubungan, bertoleransi dengan agama-agama lain.
Dan juga semua masyarakat, dia tidak memilih-milih katakanlah kelompok.
Atau masyarakat bawah, semuanya beliau hubungi.
Dengan masyarakat.
Pak JK, apakah ada momen-momen khusus yang pernah Pak JK alami bersama Buya Syafi'i?
Dan cukup layak begitu untuk diteladani.
Ya, kalau saya di Jogja, mungkin itu berkunjung ke rumah beliau dan.
Bicara. Begitu juga beliau.
di dalam bicara
Acara penting Jakarta hadir.
Saya sebetulnya sedikit juga mengalami masalah.
Wah, ini menimbulkan masalah.
Agak tidak enak untuk pihak pihak yang lain.
Ini mungkin tanggapannya.
Indonesia ini bergerak atau maju.
Terakhir Pak JK, telah
Teladan apa saja yang perlu dicontoh oleh masyarakat dari seorang Buya Syafi'i Ma'arif?
Ya, pengetahuan yang jujur.
Jadi ada orang yang punya pengetahuan.
Tapi tentu tidak berani mengungkapkan hal-hal yang.
Tapi dikatakannya dengan jujur.
Jadi beliau terbuka.
Tentu dengan penuh perhatian, kejujuran.
Itulah beliau, tapi dengan dasar akademis tentunya.
Karena beliau juga akademisi.
Semua argumentatifnya cukup kuat.
Apa namanya, kenangan bersama Buya Syafi'i Ma'arif.
Terima kasih Pak JK, salam sehat selalu.